Saat berkampanye hari Minggu lalu, Prabowo menjelaskan bahwa Indonesia bisa mengurangi impor dengan cara melakukan swasembada di tiga sektor. Tiga sektor yang dia maksud yaitu swasembada pangan, swasembada energi, dan swasembada air.
Menurut Badan Pemenangan Prabowo Sandi, janji politik Prabowo tersebut untuk bisa menyejahterakan petani.
Jadi Pak Prabowo menyampaikan kepada masyarakat, pilih Pak Prabowo dengan harapan petani bisa makmur.
Dengan bisa memaksimalkan sumber daya manusia dan sumber daya alam yang kita punya. Gitu.
Banyak orang mungkin bermain di impor untuk mengambil.
Mengeruk keuntungan yang begitu luar biasa.
Sementara mungkin petani menjadi korban.
Saya kira kalau memutus itu dulu, kita bisa mungkin bangkit dari tidak impor gitu.
Sementara Wakil Presiden Jusuf Kalla ikut berkomentar terkait janji kampanye calon Presiden Prabowo Subianto.
Yang menyatakan tidak perlu impor karena Indonesia harus mampu swasembada pangan.
Menurut Jusuf Kalla, ada kemungkinan yang dimaksud Prabowo dalam janji kampanyenya itu adalah kemandirian pangan.
Kalla mengatakan hal tersebut memang benar.
Bahwa kebutuhan pokok harus terpenuhi secara mandiri.
Tentunya dengan menaikkan atau meningkatkan produktivitas lahan.
Namun menurut JK, memutus impor tidak mudah.
Pemenuhan kebutuhan pangan tergantung berbagai keadaan.
Impor dibutuhkan jika pasokan tengah surut untuk menstabilkan harga. No, Sultan itu memang sudah diusulkan.
Di sisi lain, ekspor dan impor sulit dihindari karena suatu negara tidak bisa memenuhi kebutuhannya sendiri.
Bahan pangan itu tergantung kepada luas lahan.
Peralatannya dan pupuknya dan macam-macam.
Walaupun semua, tapi kalau cuaca jelek, bagaimana?
Atau terjadi El Nino.
Jadi kita tidak bisa mengatakan tidak akan impor.
Cita-cita kita iya, tapi faktornya banyak.
Dosa bernama impor belakangan jadi perbincangan politik hangat.
Ada yang berjanji akan stop impor.

Ada yang bilang itu kebijakan yang tidak mungkin dilakukan.
Nah, pertanyaan besarnya apakah janji stop impor itu realistis atau hanya fantasi?
Kita akan jawab bersama dengan dua orang narasumber istimewa saya malam hari ini.
Ada Mas Faldo Maldini yang merupakan juru bicara pemenangan dari tim atau calon presiden dan wakil presiden Prabowo dan juga Sandiaga Uno.
Sementara juga di sebelah saya ada Mas Rian Ernest yang merupakan tim kampanye Jokowi Ma'ruf Amin.
Kita sebenarnya sebelum memulai dialog ini, saya ingin sebenarnya putar sedikit ke akar dari
Perbincangan kita malam ini.
Bisa Mas Rian dan juga Mas Faldo kita nengok ke belakang.
Saya bersaksi di sini kalau insya Allah saya menerima amanat dari rakyat Indonesia, saya akan bikin Indonesia berdiri di atas kaki kita sendiri.
Kita tidak perlu impor apa-apa, saudara-saudara sekalian, kita harus dan kita mampu swasembada pangan.
pernyataan dari prabowo
Pernyataan dari Prabowo Subianto, Capres nomor urut 02.
Saya langsung ke Mas Faldo saja.
Ini sebenarnya bisa nggak sih?
Ya, jadi memang impor ekspor adalah konsekuensi dari sebuah international trade ya.
Bahwa memang kita hidup di skema negara tidak sendiri.
Dan memang yang paling penting ini bukan tentang gaya-gayaan sebenarnya.
Jadi bukan retorika politik?
Bukan gaya-gayaan, tapi ini adalah sebuah tujuan yang.
Kalau kita bilang kita nggak impor apa-apa, tentu itu utopis.
Tapi yang dimaksud oleh Pak Prabowo itu konteksnya.
Kita itu memang harus berdiri di atas kaki sendiri.
Itu yang selalu menjadi gagasannya Pak Prabowo dan Bang Sandi.
Bahwa kita akan pro produksi ya, bahwa kita akan mendorong swasembada.
Statement ini persis sama seperti statementnya Pak Jokowi di tahun.
Mas Faldo, berarti Pak Prabowo ini utopis dong seperti klaim dari orang-orang?
Ini adalah sebuah cita-cita besar bahwa negara Indonesia harus memenuhi kebutuhan negerinya dengan konten sendiri.
Dengan apa yang diproduksi di sini.
Kita punya banyak komoditas-komoditas.
Bayangkan Indonesia itu misal dalam skema perdagangan dunia kita punya pisang sama coconut milk.
Tapi kenapa harus mengatakan tidak perlu impor?
Semua negara melakukan impor dan ekspor, termasuk negara adidaya, Mas Waldo, gimana?
Nah, intinya yang hilang dari perdebatan kita itu di banyak media atau di sekarang itulah konteksnya.
Pak Prabowo berbicara bahwa kita harus berdiri di kaki sendiri.
Saya lanjutkan sedikit.
Di tahun 2014 petahana juga menyampaikan hal serupa.
Kita stop impor pangan, stop impor ikan, stop impor beras dan macam-macam.
Tapi faktanya itu terjadi sekarang.
Oleh karena itu spiritnya adalah bagaimana kita memenuhi kebutuhan dalam negeri kita sendiri.
Sehingga kita bisa kuat fundamental ekonominya.
Berdiri di atas kaki sendiri tentu kita semua ingin.
Dan saya pikir hari Indonesia sudah kok.

Disanjung banyak negara lain.
Banyak negara lain yang mengatakan bahwa wah, Indonesia sekarang misalkan kemudahan berusaha jauh signifikan 30.
Naik 30 posisi ranking.
Terkait usulan Pak Prabowo untuk stop impor.
Menurut saya sih itu omong kosong.
Karena dalam pergaulan internasional, negara antar negara, kita tuh perlu saling berdagang.
Karena satu negara punya spesialisasi untuk produk-produk tertentu.
Kalau misalnya Indonesia tuh ingin menguasai semua komoditi.
Jadi, ah aku nggak mau lagi ah beli kedelai dari luar negeri.
Ah, aku nggak mau deh impor beras dari negara lain.
Lalu memproduksi itu dalam negeri.
Padahal biaya produksi kita masih tinggi.
Efisiensi lahan kita masih belum maksimal.
Pada akhirnya rugi siapa?
Rakyat Indonesia sendiri juga.
Harus bayar lebih mahal untuk produk-produk tertentu.
Nah, saya sampaikan.
Jadi Pak Prabowo ini sekali lagi menggunakan politik pecah belah.
Politik pecah belah di garis bawahi, Mas Faldo.
Saya sudah melaporkan misalnya Pak Fadli Zon soal potong bebek angsa PKI.
Politik pecah belah.
Sekarang Pak Prabowo ingin politik pecah belah bukan hanya dalam negeri.
Antar negara sekarang kita mau diadu.
Kebayang nggak sih kalau misalnya sekarang mengatakan Indonesia akan stop impor.
Misalkan kita mau stop impor kedelai dari Amerika Serikat misalnya.
Apakah Amerika Serikat akan diam saja?
Pasti ada pembalasan kan?
Lalu kita jadi yang harusnya kita berkolaborasi.
kita malah berbagi saling berbagi saling berdagang gitu ya
Negara A melakukan produksi ini jual ke kita, kita sebaliknya.
Sekarang jadinya kita malah bikin blok.
Di saat kita negara-negara harusnya bersatu, saling berbagi, saling sharing gitu ya.
Sekarang malah dibikin dibangun tembok.
ini omong kosong jadi
Tadi ada di statement swasembada.
Bahwa hari ini diakui bahwa 650 ribu hektare sawah kita hilang.
Dan pemerintah baru bikin kebijakan untuk mengcover itu di tahun keempat.
Nah, terus duitnya nanti dari mana?
Kita butuh untuk bagaimana negara ini punya swasembada.
Konteksnya itu kok.
Justru ini merupakan sebuah cita-cita bersama.
Jadi stop impor itu merupakan wajah dari swasembada.
maksudnya begitu mas fadlo
Ya kalau bahaya sekali.
Kalau seandainya kita nggak produksi untuk dalam negeri sendiri.
Terus kita konsumsi, akhirnya kita impor, impor, impor seperti sekarang.
Nah, itu yang tidak kita inginkan.
Nggak ada negara yang pengen produksinya itu tidak kuat, nggak ada.
Yakin saya, siapa pun presidennya.
Tadi Mas Rian mengatakan ada politik pecah belah.
Nah, ini harus dijawab sebenarnya.
Apakah ini memang menjadi salah satu klaim yang akan ditolak?
Oleh Badan Pemenangan Pak Prabowo dan juga Sandiaga Uno.
Akan kita bahas di segmen berikut ya.
Tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Anda masih menyaksikan layar pemilu terpercaya.
Dan kita akan kembali teruskan dialog dengan Mas Faldo Maldini dan juga Mas Rian Ernest.
Terkait dengan seperti apa sih
Apakah fantasi atau realita terkait dengan janji dari Prabowo Subianto?
Terkait dengan stop impor di Indonesia.
Tadi Mas Rian bicara mengenai stop impor ini juga salah satu merupakan indikasi.
Adanya politik pecah belah. Tanggapan Mas Faldo gimana?
Lah, pecah belah di mana?
Orang petani saya di Dapil saya Kabupaten Bogor itu ngomel-ngomel kok harganya itu nggak bisa di achieve gitu. Ketika
Sampai mereka panen itu, wah Pak, ini harganya jauh banget.
Justru ini emang sebuah keresahan yang dirasakan.
Dan sekarang ini data yang dirilis BPS kemarin ya, saya bacakan.
Untuk apa kita impor sesuatu yang bisa kita produksi di dalam negeri?
Jadi pemerintahan Pak Jokowi gagal menurut Mas Faldo?
Menurut kami, concern kami adalah bagaimana menggenjot tata kelola produksi.
Ketika Pak Jokowi menyatakan infrastruktur, semen kita oversupply kok.
Ya, nggak terserap.
Dan semen kita itu ternyata dipakai di luar negeri.
Berarti standarnya oke.
Ini ada masalah di sini.
Oleh karena itu ini adalah tentang politik dan kebijakan yang diambil seorang pemimpin di masa depan.
Ada banyak produk pertanian di Republik kita.
Bukan cuma hanya bicara mungkin beras atau kedelai.
Kita ekspor yang bagus kok dalam komoditas misalnya sawit, karet, kelapa, kopi atau teh.
Kalau misalnya sekarang ada kemungkinan bahwa petani, wah kayaknya kita merugi nih, nggak.
Gagal panen lah atau mungkin hasilnya nggak bagus hingga harganya jatuh.
Dalam pertanian ada faktor eksternal, cuaca.
Saya baru riset sebelumnya, guru besar IPB mengatakan dalam waktu dekat kemungkinan akan ada serangan hama dan kekeringan.
Ini kata guru besar IP, bukan kata Rian Ernest ya.
Oke, berarti ini gangguan kepada salah satu.
Apa cita-cita untuk swasembada pangan?
Di dalam gini.
Karena pertanian itu dekat dengan cuaca dan faktor-faktor lain yang nggak bisa dikendalikan petani.
Apa yang dilakukan?
Misalnya Pak Jokowi memberikan, memastikan distribusi apa?
Kartu Indonesia Pintar.
Sehingga teman-teman petani ini keluarganya, anaknya bisa sekolah dengan baik.
Kita sekarang udah ada loh dana desa yang dikucurkan untuk pembangunan desa.
Sehingga pada saat mungkin petani sedang mengalami tanda kutip gagal panen atau panennya mundur.
Atau harganya mungkin tidak bagus di pasaran.
Mereka tetap bisa merasakan istilah kita tuh.
Spillover effect atau trickle down effect dari undang-undang dana desa.
Jadi kalau ada satu sisi yang kita lagi tidak baik karena faktor-faktor lain.
Pemerintah itu hadir.
Langsung ke desa.
Nah, Pak Jokowi ini mencoba membangun dari desa.
Kalau Pak Prabowo membangun entah dari mana.
Rekam jejak nggak ada.
Saya menarik satu poin sebelum mungkin ke Valdo.
Kalau misalnya Pak Prabowo itu anti impor.
Saya kalau lihat foto Pak Prabowo, nggak ada tuh beliau menunggangi kuda Sumba.
Beliau itu kudanya.
Dari daerah Sumba maksud saya.
Nggak ada kuda dari daerah Sumba.
Kudanya tuh kuda impor.
Dan saya juga, saya nggak tahu, mungkin Faldo mungkin kenal Pak Prabowo dengan dekat.
saya nggak pernah lihat beliau pakai sepatu dari cibaduit misalnya
Iya, dia udah inden SMK tapi belum datang-datang sampai sekarang itu mobil.
SMK adalah hal yang terpisah jauh dari Pak Jokowi.
Oke, berarti bicara mengenai rekam jejak menurut Mas Rian.
Rekam jejak Prabowo dan juga Sandi ini terlihat belum sudah selaras belum sih dengan kebijakan stop impor itu? Begini saja,
Kalau kita stop impor, saya nggak membayangkan Indonesia itu harga-harga komoditinya pasti akan naik.
Kita akan dikucilkan dari pergaulan internasional.
Saya latar belakang hukum.
Mas Faldo tuh fisika kalau nggak salah ya.
Kita bukan pakar ekonomi.
Tetapi saya penasaran siapa sih ekonom di balik Pak Prabowo yang mengatakan, yuk mari kita stop impor.
Dengan stop impor, rakyat Indonesia sejahtera.
Justru harga-harga akan meningkat.
Kita harus keluar duit lebih lagi untuk beli komoditi-komoditi. No, no.
Oke, siapa
Bukan stop impor.
Ini swasembada, berkali-kali saya sampaikan.
Kenapa jargonnya stop impor?
Ya, ini swasembada yang diinginkan bahwa kita itu harus memenuhi kebutuhan dalam negeri kita kalau kita bisa.
Kenapa kita harus impor beras?
Karena kita negara agraris.
Kenapa kita harus impor garam?
Kenapa kita harus impor yang kita udah bisa produksi?
Dan itu petani di Dapil Kabupaten Bogor tuh ngomel-ngomel ke saya karena itu.
Oleh karena itu yang paling penting adalah ini data BPS yang sampaikan tadi bahwa pertumbuhan yang untuk kontribusi pertanian terhadap PDB itu sangat turun.
Ini bukan data Faldo Maldini, data BPS, Badan Pusat Statistik. Kita percaya BPS toh.
Nah, menurut saya solusinya itu di data.
Datanya harus diupdate secara real time.
Gak mungkin Pak Buas sama Pak Enggar aja nggak percaya.
Sama data BPS. Datanya itu harus clear.
Karena misalnya ketika kita ngomong produksi Indonesia, di Indonesia itu Cina itu butuh banget misalnya pisang sama coconut milk.
Itu diisi sama Vietnam sekarang.
Padahal kalau seandainya Pak Jokowi menanam itu di utara Indonesia langsung tembak ke Cina, jadi barang itu tumbuh fundamentalnya.
Oke, data BPS menyebutkan ada sedikit hitch ya, glitch gitu di kebijakan Pak Jokowi.
Menurut Mas Rian, dari kacamata Mas Rian, data tersebut valid apa tidak?
Yang saya tahu bahwa Pak Jokowi membereskan data soal beras.
bahkan pak jk sendiri mengatakan di jaman pak sb ya data beras ini gak clear mana yang bener
sekarang lah di jaman pak jokowi data beras jadinya clear melalui bps

Sekarang lah di zaman Pak Jokowi data beras jadinya clear melalui BPS. Jadi nggak ada lagi tuh Kementerian Pertanian punya data beda.
BPS punya data beda.
Kalau kita sudah punya data yang benar, seperti kata Bro Faldo, kita akan lebih gampang bikin planning ke depan.
Sekarang saya mau lompat soal kedelai.
Kedelai pada akhirnya kita itu nggak bisa tidak impor.
Karena kedelai kita, produksi kita paling cuma 0,7 juta ton.
Padahal konsumsi kedelai misalnya, ini ambil contoh aja, konsumsi kedelai itu 2,6 juta ton konsumsinya.
Kita defisit hampir 2 juta ton.
Saya membayangkan kalau Pak Prabowo, kita stop impor kedelai.
Saya nggak kebayang tuh harga tempe akan naik seperti apa.
Itu saya jadi nggak clear.
Atau kedua misalnya soal beras.
Bro Faldo mengatakan beras, beras, beras.
Betul, beras sudah menjadi makanan pokok bangsa Indonesia.
Tetapi kalau kita lihat negara-negara lain, sumber gini, beras paling dekat dengan air.
Di negara-negara lain yang lebih dekat dengan sungai dan sungai besar-besar sekali, faktor air akan terus datang tiap tahun.
Nggak masalah. Indonesia kita masih fokus banyak tada hujan.
Makanya contoh ini data bukan data Rian Ernest, Bro Faldo.
Data Fruit Agriculture Organization PBB mengatakan gini.
Biaya produksi di Indonesia untuk beras itu Rp6.000 per kilogram. Oke.
Data yang sama mengatakan biaya produksi di Vietnam itu 2.300 per kilogram.
Jadi memang harga di Vietnam lebih kompetitif.
Dibuat logistik lebih baik.
Dana desa membangun embung-embung di desa supaya air selalu ada tiap tahun.
Atau jalan diperbaiki. Supaya apa? Kita lebih kompetitif dalam sisi produktivitas.
Kalau misalnya cuaca jadi permasalahan sekarang ya itu harusnya dihitung lah.
Eksternal lah, bro.
Ini besok mungkin iklim, climate change, habis itu Mars juga salah.
Tiba-tiba kan semuanya salah gitu loh.
Terus tiba-tiba oh petaninya salah nih gitu.
Jangan salah-salahin orang lah.
Maksudnya poin saya begini, Pak Buas juga menyatakan dia nggak percaya sama data BPS.
Berkali-kali, matamu kata dia kan.
Nah, oleh karena itu kalau ngomong desa 70 T, faktanya kesejahteraan desa turun.
Dan itu terjadi malpraktek ekonomi.
Hari ini kesejahteraan desa turun.
Risetnya, cek aja risetnya semua.
Dan Malaysia juga cuacanya sama sama kayak kita.
Ya, negaranya sama kok di garis tropis khatulistiwa.
Nah, cuaca Malaysia, apakah Malaysia nggak kuat?
Wah, itu bisa jadi pertanyaan. Malaysia produksi

Tadi juga saya sempat ada yang ingin saya highlight sedikit ya.
Dari perkataan Mas Faldo terkait dengan janji Pak Jokowi saat kampanye 2014.
Yang namanya Pak Jokowi juga ingin menyatakan adanya stop impor di beberapa sektor tertentu.
tapi akan diketahui
Akan kita bahas setelah yang satu ini, tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya. Siap.
Terima kasih Anda masih menyaksikan layar pemilu terpercaya bersama saya.
Dan dua narasumber yang saat ini berada di Studio 2 CNN Indonesia.
Ada Mas Faldo Maldini dan juga Mas Rian Ernest.
Kita teruskan kembali nih terkait dengan pernyataan Mas Faldo Maldini tadi ya.
Janji dari Pak Jokowi di 2014.
Itu tadi Mas Faldo sempat meng-highlight sedikit apa sih?
Nih saya bacain verbatimnya ya.
Kita harus berani stop impor pangan, stop impor beras, stop impor daging, stop impor kedelai, stop impor sayur, stop semuanya lah intinya.
Potong dulu, saya punya versi lebih lengkapnya. Bisa kita putarkan sekarang?
Oke, kita kembali lihat ke belakang.
Kita harus berani stop impor pangan, stop impor beras, stop impor daging, stop impor kedelai, stop impor sayur, impor buah, impor ikan.
Kita ini semuanya punya kok.
Di Gedung Pertemuan As-Sakinah Cianjur, Jawa Barat 2 Juli 2004.
Pada intinya adalah oke, masih ada lagi.
Bayangkan kita jerih payah produksi, ada impor.
Kejadian itu yang membuat kita malas berproduksi.
Oleh sebab itu petani harus dimuliakan.
Masih di lokasi yang sama?
Oke, ini saya ke Mas Rian Ernest ya lebih tepatnya ya.
Ternyata janji untuk stop impor ini.
Tidak hanya dalam kampanye jelang Pilpres 2019, tapi juga terjadi di 2014.
Saya yakin konteks Pak Jokowi mengatakan sebelum beliau ini menjabat.
Begitu beliau menjabat.
Sudah ketemu realitanya?
Karena Pak Jokowi ini kan dari wali kota Solo ke gubernur DKI.
Sebelum masuk ke level nasional tentu beliau memiliki harapan.
Politik itu soal harapan.
Dan sekarang apakah Pak Jokowi setelah punya data mengatakan stop impor?
Karena Pak Jokowi menjadi realistis.
Bahwa ada hal-hal produk-produk di mana kita itu spesialis di situ.
Misalkan tadi soal kopi misalnya.
Bro Faldo dulu kuliah di Inggris.
Saya nggak kebayang tuh kalau Inggris tiba-tiba mengatakan kita akan stop deh impor kopi dari negara-negara Asia.
Pasti Brownie kalau begadang di Inggris dulu pasti akan mahal ngopinya.
Atau saya nggak kebayang kalau misalnya Singapura.
Singapura. Bang Rian sekolah di Singapura.
Saya sekolah di Singapura.
Saya sekolah di Singapura.
Di Singapura itu kalau misalnya dia emang mau kedaulatan pangan, swasembada pangan.
Negara-negara tentu harus punya spesialisasi.
Jadi kalau Pak Jokowi dulu mengatakan kita harus stop impor kedelai, itu sebelum beliau menjadi presiden.
Setelah lihat data, seperti tadi saya sampaikan.
Jadi panitia sebelum kampanye fantasi, tapi setelah menjabat menjadi realita.
Well, itu agak berat barusan Marian ngelesnya.
Tapi pada poinnya itu tuh janji sih sebenarnya.
Itu janji dan itu memang harus ditepatin.
Nah, sekarang gimana caranya janji itu terrealisasikan?
Pak Jokowi tidak bisa menepati janjinya?
Ya, silahkan publik menilai.
Dan ada orang yang sedang berusaha menciptakan caranya biar kita itu swasembada.
Pak Prabowo ngomongnya produksi, produksi, produksi terus.
Bagaimana kita memenuhi kebutuhan kita sendiri.
Jadi tentang sawit.
Malaysia itu cuacanya sama-sama Indonesia, itu produktivitas sawitnya itu 12 juta per ton, 12 juta ton per hektar.
Kita hanya 3 juta ton per hektar.
Bro Ernest kemarin bilang PSI untuk dorong sawit.
Biar beli gadget gitu ya.
Faktanya produktivitas kita memang rendah.
Itu yang selalu kita bilang.
Meskipun komoditas sawit tertinggi kedua.
Tapi ya ini bicara data.
Eh, bukan juta, 12 ton per hektar.
Indonesia 3 ton per hektar.
Oke, Mas Rian gimana?
Ya gimana ya, maksud saya kalau misalnya dikatakan biar publik menilai.
Pak Prabowo, saya sudah cek datanya.
Rekam jejak terbaik beliau adalah membawa pencak silat kita memenangkan.
Medali emas.
Dan juga membawa teman-teman Kopassus naik gunung.
Dan Pak Sandi misalnya mengatakan, wah ini wirausaha.
pak sandi berbeda bedanya pengusaha
Tapi janji misalnya menghasilkan 40 ribu pengusaha.
Saya sudah cek berapa bulan sebelum beliau turun.
Hanya 92 pengusaha yang diberikan modal.
Jadi betul di dalam politik ada janji, ada harapan.
Tapi rekam jejak menjadi penting.
Rekam jejaknya dipertanyakan nih.
Untuk bisa berbicara mengenai swasembada kemudian juga stop impor.
Jargon stop impor itu, tapi rekam jejaknya dipertanyakan.
Ya itu nih, ini contohnya.
Singapura itu ayam dari Brazil itu lebih murah dibandingkan ayam kita di Indonesia.
Saya ketemu sama Mendagnya kemarin.
Saya cek e-commerce-nya itu lebih murah.
Jadi memang tata kelola produksi kita itu nggak pernah dibenahi.
Itu yang jadi concern kita.
Bagaimana caranya kita itu punya negara yang memenuhi kebutuhan dalam negerinya sendiri terlebih dahulu.
Kalau tentang rekam jejak, Pak Prabowo adalah orang yang menerima demokrasi ini ya.
Dia bikin partai.
dia ikut pemilu tiga kali
katatan hitam hal
Yang paling penting adalah kalau kita buka RPJMN hanya satu yang achieve, yaitu inflasi.
Aduh, itu gimana?
Saya berkali-kali bilang ada 10 mata kuliah, 9 nggak lulus.
Kalau Bang Rian bilang nggak apa-apa, kasih ngulang semester depan atau ambil SP.
Kalau misalnya Pak Sandi rekam jejaknya sebagai wakil gubernur gimana?
Belum sampai akhir.
Pasti saya diserang nih.
Saya udah kebayang nih.
Nah, menurut saya begini.
Okoc itu kan yang sekali lagi saya bilang itu spiritnya ya.
Mas Anies pasti nggak pengen oke oke.
walaupun pak sandi sudah tidak menjembat lagi ya
Itu gagal tuh nggak mungkin.
Nah, Pak Jokowi ini dari tahun keempat.
Kita wajib dong mengecek dia belakangnya gimana.
Ini Mas Anies baru tahun pertama.
Nah, kalau OKOC itu tutup, spiritnya itu adalah kemandirian.
Menurut saya mengajak seluruh masyarakat Indonesia biar OKOC itu nggak gagal.
Tolong belanja di OKOC ya.
Jangan sampai kita nggak pernah belajar belanja di OKX.
Kita fokus pada kebijakan stop impornya ini.
Balik lagi ke sana.
Gagasan kami adalah perbaiki tata kelola produksi.
Penuhi kebutuhan dalam negeri sehingga kita bisa menjadi negara yang kuat.
Lebih bagus memang ini adalah bentuk oposisi yang konstruktif.
Bahwa pemerintah incumbent petahana diberikan kritik-kritik yang konstruktif, membangun.
Pecah belah, stop impor.
Makanya saya katakan karena oposisi ini begitu konstruktif.
Mendingan Pak Jokowi lanjut lagi, lanjutkan periode satu lagi.
Karena rekam jejaknya nggak ada nih dari Itu agak maksa sih.
Tapi kalau misalnya bicara mengenai jargonnya stop impor ya.
Sebelum tadinya ada revisi-revisi selanjutnya nih ya, Mas Faldo khususnya.
Stop impor di semua sektor.
Ini sebenarnya sampai dengan saat ini masih jadi pertanyaan sih.
Apakah ini realistis?
Dan jika realistis seperti klaimnya, strategis apa sih sebenarnya yang akan di
Bayangkan kalau seandainya tata kelola produksi kita bagus, beras dari dalam negeri.
Terus jagung juga kita nggak perlu impor gitu ya.
Hari ini garam bahkan kita impor, laut kita aja 2/3 dari seluruh wilayah Indonesia.
Itulah cita-cita yang diinginkan oleh seluruh pemimpin di Indonesia ini.
Kita itu pengen jadi negara yang kuat.
Produksi kita kuat.
Kita ingin bahwa kita benar-benar bisa memenuhi kebutuhan.
Nah, kalau menurut Mas Rian, ini Pak Jokowi selama hampir 5 tahun menjabat ini.
sudah mampu mengenai produk produk yang kuat
Mengejawantahkannya nggak sesuai dengan realita yang ada?
Jokowi mengerjakan fundamental ekonomi yang puluhan tahun tidak pernah dikerjakan politisi lain.
Karena pada saat Pak Jokowi menjabat, biaya logistik kita termasuk salah satu tertinggi di kawasan Asia Pasifik.
Tapi untuk sektor lain?
Soal infrastruktur dibikin basic dulu, kemudian jangan lupa selama ini fokus pembangunan hanya di Jawa saja.
Dan di perkotaan saja.
Makanya di zaman Pak Jokowi dipastikan dana desa itu bertambah tiap tahunnya.
saya lupa angka persisnya
Misalnya masuk ke topik ekspor impor, sesuai dengan data BPS, impor kita masih lebih tinggi daripada ekspor.
Saya pikir tidak masalah apabila kita itu mengalami defisit.
Yang penting terkendali untuk ekspor impornya.
Karena seperti tadi lagi, kita itu nggak bisa mengatakan.
Oke deh, saya mau stop impor atau enggak istilah ekonom tuh import substitution kalau nggak salah.
Jadi kita mau stop impor lalu kita paksa industri dalam negeri kita buat nyamain negara lain yang spesialisasi.
Sudah tinggi atau harganya sudah kompetitif.
itu perlu waktu panjang
Nggak dosa ya impor dengan banyak, dengan jumlah yang banyak.
Kalau misalnya impor itu dosa, berarti berdagang juga dosa dong.
Economic growth tapi naik terus.
Nah, jadinya menurut saya ini adalah sebuah, kita ngomong data aja gitu.
Bahwa pertumbuhan infrastruktur yang diakini oleh Pak Jokowi ternyata tidak menunjukkan data-data yang membahagiakan untuk kondisi ekonomi kita.
Faktor-faktor apa saja sih membuat data-data yang tidak membahagiakan tersebut?
Kalau dari Mas Faldo sendiri.
Produksi kita nggak pernah diurusin.
Ngurusin infrastruktur itu sama pentingnya sama ngurusin produksi.
Buat apa bikin jalan tapi diisi sama impor semua?
Harusnya kita produksi, gitu logiknya yang kami yakini.
Gini, bagaimana Anda bisa lompat mengatakan mari kita produksi kalau biaya logistik kita mahal?
Mana ada orang pengusaha pabrik mau buka pabrik.
Kalau jalannya masih bolong-bolong, kemacetan masih di sana sini.
Atau misalnya kontainer di pelabuhan itu macet.
Barang yang kita dagang udah keburu rusak di pelabuhan.
Ya, di Papua dan NTT itu ya anggaran untuk infrastruktur itu sangat kecil sekali.
Oke, kita balik lagi ya ke masalah.
investment nggak naik
Oke, kita balik lagi ke masalah stop impor, jargon stop impor yang di.
Ini sebenarnya udah ada belok dikit ya. Sebenarnya.
Oke, ini kalau misalnya dari beberapa perkataan, terutama dari politisi koalisi.
yang mendukung pak jokowi
Prabowo Subianto dan juga Sandiaga Uno ini.
Sempat ada perkataan dari khususnya Mas Yandri Susanto.
Yang mengatakan ada beberapa hal yang menjadi salah satu faktor utama penyebab adanya.
Kenapa impor ini masih tetap besar jumlahnya?
Bisa kita putarkan saat ini?
Jadi Pak Prabowo menyampaikan kepada masyarakat.
Pilih Pak Prabowo dengan harapan petani bisa makmur.
Dengan bisa memaksimalkan sumber daya manusia dan sumber daya alam yang kita punya gitu loh.
Banyak orang mungkin bermain di impor untuk mengambil mengeruk keuntungan yang begitu luar biasa.
Sementara mungkin petani menjadi korban.
Saya kira kalau memutus itu dulu, kita bisa mungkin bangkit dari tidak impor gitu.
Oke, tadi saya garis bawahi main di impor.
Mas Faldo menangkap main impor, main di impor.
Ya mungkin ada calo-calo mungkin yang bahagia dengan impor-impor ini.
Kita kan nggak pernah tahu ya.
Tapi ya ini adalah sebuah pesan lah.
Udahlah kita akhiri.
Berkeliaran di pemerintahan dibiarkan apa gimana?
Well, kalau kita melihat sekarang.
Kondisinya balik lagi.
Kita itu nggak pernah fokus sama produksi tadi.
Sehingga kita ya akhirnya lebih suka main cuan, trading dan macam-macam lah.
Tapi terlepas dari itu.
Menurut saya yang paling penting adalah bagaimana caranya.
Tadi misalnya infrastruktur investment nggak naik.
Ini yang perlu kita benahi gitu.
Data, data, data, dan data.
Main cuan tadi sempat dikatakan.
Ada orang-orang yang bermain di sektor impor.
Sebelum itu saya harus tantang dulu datanya.
Jadi economic growth sekali lagi kita naik terus.
Sekarang lebih tinggi dibanding zaman Pak SBY.
Pendukung Pak Prabowo Sandi.
Kedua, angka produk domestik bruto per kepala kita naik terus.
Sekarang kita sekitar 50-an juta per kepala.
Pertanyaan berikutnya misalnya soal gini.
Setuju misalnya dengan komentar Bung tadi.
Kan politik bersih nih.
Politik bersih jangan ngedip dong.
Lu lagi politik bersih.
Enggak lah.
Mau di bidang impor kek.
Mafia hukum kek.
Mafia pun harus kita lawan.
Tapi kalau misalnya data menunjukkan.
Misalnya tadi contoh kedelai.
Memang kita nggak bisa mencukupi produksi dalam negeri.
Masa kita seolah-olah haram impor?
Jadi yang haram itu bukan impor.
Yang haram adalah mafia impornya.
Nah, kalau misalnya Bung yang tadi ditayangkan bisa mengatakan.
Mafia dapat untung atau cuan segala macam.
Laporin aja ke kepolisian atau ke KPK.
Pasti disidik dong.
Jadi ini dua hal yang berbeda nih.
Antara impor karena kita yang memang butuh.
Dengan mafia impor.
Emang kurang ajar.
Yang istilah beliau nyari cuan.
Harus kita lawan.
Tapi kalau misalnya.
Menurut Mas Faldo sendiri gimana?
Apakah kalau misalnya dengan adanya indikasi mafia impor tersebut.
Prabowo Subianto mengatakan stop impor.
Itu juga salah satu indikasinya adalah memberantas mafia impor.
Tentu itu akan menjadi cita-cita.
lebih tegas memberantas mafia impor
Saya penegakan hukum itu adalah sebuah ultimate goal sih menurut saya.
Untuk di negara seperti ini.
Agar demokrasi kita tidak hanya menguntungkan satu pihak atau dua pihak.
Tapi semua masyarakat mendapatkan manfaatnya.
Apalagi warga di dapil kita masing-masing.
Nah, oleh karena itu menurut saya.
Di data-data yang menunjukkan bahwa performa Pak Jokowi hari ini.
Bagi kami secara ekonomi tidak membahagiakan.
Informasi terjadi banyak sekali.
Kemarin juga ada cerita impor jagung 100 ribu ton.
Macam-macam lah itu.
Tentu ini akan menjadi sesuatu yang akan terus kami kritisi.
Selagi kita bisa produksi sendiri.
Kita harus produksi sendiri.
Untuk rakyat Indonesia.
Mas Rian, konklusinya?
Stop impor keluar dari mulut seseorang yang kudanya saja impor.
Mana mau kita percaya.
Kalau misalnya memberantas mafia.
Sekarang di balik kubu Pak Prabowo Sandi.
Ada anggota dari keluarga Orba zaman dulu.
Yang kita tahu betul dulu waktu kita kecil-kecil nih.
Jadi susah untuk kita percaya retorika.
Dari Pak Prabowo yang ada rekam jejak.
Ini jadi kita bisa tentukan lah.
Nanti pilihan terbaik seperti apa.
Ini seperti akan ada teaser untuk perbicaraan selanjutnya ya.
Orba tuh kayak di sini.
Cendana atau Golkar?
kita balik ke pertemuan selanjutnya ya mas
Mas Darwis.
Dan Mas Faldo, terima kasih sekali lagi.
Tapi dialog yang sangat menyenangkan sekali malam hari ini.
Bapak nih, Pak Rian. Sukses nyetaknya, bro. Iya, Kabupaten. Sukses, bro.
Layar Pemilu Terpercaya masih akan kembali setelah jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami.